Mungkin ini saatnya Anda berpikir ulang untuk memberikan uang kepada anak-anak yang menjadi pengemis atau pengamen.
Ini ada kaitannya dengan peristiwa yang baru-baru ini terjadi.
Di mana polisi menangkap 4 orang yang diduga menggunakan anak-anak untuk mengemis atau mengamen.
Salah satu tersangka pelakunya ternyata adalah ibu kandungnya.
Polres Metro Jakarta Selatan akan melakukan cek DNA terhadap para tersangka untuk memastikan keterangan mereka yang mengaku sebagai orang tua kandung korban.
Polisi juga akan melacak tempat penjual obat penenang yang diberikan kepada seorang korban yang masih bayi dan ini dilakukan ternyata tanpa resep dokter.
Yang terakhir yang kita temukan di bayi Bonbon umur 6 bulan itu diberikan obat penenang.
Keuntungan yang didapat dari penggunaan obat penenang ini bagi pelaku adalah efek obat itu menyebabkan anak menjadi lemas, ya, lemas.
Dengan muka yang lemas ini akan memancing belas kasihan orang yang lewat.
Selain itu, efek obat yang membuat anak ini tidak nafsu makan, sehingga pelaku tidak butuh banyak keluar.
Uang untuk beli makan.